Al Ghazali mengalami kecelakaan Selasa pagi.
Korban sempat pingsan dan dievakuasi dari dalam mobilnya.
Di Jalan Raya Condet Kramat Jati, Jakarta Timur.
Beginilah video amatir yang menunjukkan detik-detik Al Ghazali.
Anak musisi terkenal Ahmad Dhani dan Maya Estianty.
Saat dievakuasi warga di Jalan Raya Condet, Kramat Jati, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Al sempat pingsan dan digotong warga.
Saat dikeluarkan dari mobil sedan hitam yang dikendarainya.
Diduga Al mengalami syok.
Usai kendaraannya mengalami kecelakaan dengan pengendara motor.
Al sempat dibaringkan di pelataran toko.
Dan terlihat lengan kirinya mengalami luka.
Selanjutnya, Al dibawa ke klinik terdekat oleh warga.
Sang ayah Ahmad Dhani pun mengunggah video evakuasi kecelakaan anaknya.
Dalam keterangan video ini, ia meminta warganet untuk mendoakan Al.
Hingga Selasa malam, polisi masih mencari data.
Dan memintai keterangan sejumlah saksi.
Untuk mengetahui penyebab kecelakaan tersebut.